Mantan pemimpin Hong Kong Donald Tsang kembali mendekam di balik jeruji setelah upaya bandingnya ditolak oleh pengadilan.
Donald Tsang divonis 20 bulan penjara, subsidiar kurungan 12 bulan oleh pengadilan atas kelalaiannya menjalankan tugas.
Tiga hakim Pengadilan Tinggi Hong Kong sepakat menolak permohonan banding Sang yang sebelumnya dibebaskan dari tahanan selama 2 bulan dengan sejumlah uang jaminan.
Lewat keputusan ini, Donald Tsang kembali menjalani masa hukuman di balik jeruji penjara.
Namun kuasa hukum Sang menyatakan bahwa pihaknya akan kembali mengajukan banding dan berusaha mendapatkan pembebanan bersyarat.
Selanjutnya, Pengadilan Distrik Pusat Seoul menjatuhkan penambahan masa hukuman 8 tahun penjara untuk mantan Presiden Korea Selatan Park Geun-hye. Dan hal ini diputuskan pada Jumat waktu setempat. Penambahan hukuman ini diberikan.
Setelah pengadilan dapat membuktikan Park ini bersalah atas hilangnya dana pemerintah. Ia juga terbukti ikut campur tangan dalam pemilihan umum legislatif Korea Selatan pada tahun 2016 silam. 특수활동비의 주요 목적이 국정원의 지원으로 2018 고합 20호 사건. Sebelumnya, Park dijatuhi hukuman 24 tahun penjara oleh Pengadilan Distrik Pusat Seoul pada April lalu. Ia dinyatakan bersalah atas rangkaian
Tuduhan korupsi seperti penyalahgunaan kekuasaan dan penyuapan. Demikian CNN Indonesia.
Update kali ini program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan kembali. Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.